CNN Indonesia Prime, ini ada sedikit teka-teki bagi Anda.
Permainan apa yang menggunakan sebuah bola kecil dan sapu terbang?
Ayo, ini adalah dua benda yang menjadi bagian esensial dari permainan yang unik ini.
Tentu saja namanya bukan petak umpet ya namanya.
Kalau nggak salah namanya Quidditch.
Ya, itulah nama sebuah permainan yang terinspirasi dari kisah Harry Potter.
Kini Quidditch ada di dunia nyata.
Film Harry Potter pernah menampilkan kejuaraan dunia Quidditch.
Permainan menggunakan sejumlah bola dan sapu terbang menjadi pertandingan legendaris di Hogwarts, sekolah sihir Harry Potter.
Ternyata permainan ini ada di dunia nyata.
Adalah warga Columbia, South Carolina, Amerika Serikat yang menyelenggarakan permainan Quidditch.
Sekitar 60.
Tim dari berbagai negara bagian di Amerika Serikat bersaing untuk mendapatkan gelar juara nasional Quidditch.
Semua pemain membawa tongkat di antara paha mereka agar menyerupai sapu terbang.
Quidditch dalam dunia nyata ini adalah permainan campuran antara rugby, dodgeball, dan tag.
Kejuaraan Quidditch Amerika ini merupakan event tahunan yang telah dilaksanakan selama 9 tahun.